Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Live, Jumenengan atau peringatan naik tahta Raja Solo Pakubuwono ke-13 dilaksanakan hari ini.
Peringatan tetap dilakukan meski keluarga keraton pernah dilanda konflik internal.
Sejak Sabtu lalu, area Keraton Kasunanan Surakarta sudah dikuasai kubu Hangabehi.
Sebagai Pakubuwono ke-13, para anggota kepolisian daerah Jawa Tengah pun membantu pengosongan ruangan dalam keraton.
Dari semua abdi dalem dan kubu Dewan Adat.
Hanya beberapa kerabat keraton yang masih bertahan di dalam.
Babak baru perseteruan dua kubu Keraton Solo berakhir dengan pengusiran petinggi Dewan Adat dari kompleks keraton.
Sebelumnya, dua kubu tersebut bertahan dan selalu menemui jalan buntu dalam setiap pertemuan.
Untuk mengetahui kondisi terkini,
Prosesi jumenengan di Keraton Solo sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Selamat siang, Hendrawan.
Apa saja prosesi dan agenda dalam peringatan Jumenengan Keraton Solo kali ini?
Ya, Rian, saat ini sedang digelar Tingalan Jumenengan Dalem Raja Keraton Surakarta Hadiningrat.
Pakubuwono ke-13 atau yang bernama lengkap
Dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwono kaping 13.
Dan ini yang digelar saat ini adalah tradisi atau prosesi tertinggi di keraton, khususnya saat ini di Keraton Surakarta.
Dan dalam tradisi Jumenengan Dalem ini saat ini sedang digelar upacara yang paling sakral, yaitu tari Bedoyo Ketawang.
Tari Bedhaya Ketawang ini adalah tari yang akan dilakukan selama 2 jam.
Yang dilakukan oleh 9 orang penari.
Gadis berusia 16 sampai dengan 22 tahun yang digelar pada siang hari ini.
Nah, urut-urutan dari prosesi ini tadi awalnya adalah ketika semua abdi dalem sudah siap.
Maka ketika Raja Keraton Surakarta Hadiningrat Pakubuwono ke-13 sudah masuk ke Sasono Sewoko.
Mereka kemudian disusul dengan para Sentono Dalem yang duduk di depan dan seputaran di Sasono Sewoko ini.
Nah, setelah mereka duduk kemudian dilanjutkan dengan tarian Bedoyo Ketawang ini.
Dan nanti setelah selesai ada waktu 10 menit yang diberikan kepada raja untuk mengheningkan cipta.
Dan kemudian acara ini selesai.
Diperkirakan sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat nanti acara ini selesai digelar di Keraton Surakarta Hadiningrat. Rian.
Baik, Hendrawan, bagaimana dengan konflik internal yang terjadi?
Apakah hari ini Anda melihat semuanya sudah damai?
Atau justru masih ada riak-riak kecil yang terlihat seperti itu?
Ya, ini menarik sekali ketika kita bicara tentang Keraton Surakarta.
Tentu tidak lepas dari konflik yang terjadi sejak Raja Pakubuwono ke-13 ini diangkat pada tahun 2004 lalu.
Setelah raja sebelumnya, ayah dari Pakubuwono ke-13, Pakubuwono ke-12.
Mangkat pada tahun yang sama.
Dan kita tahu bahwa sejarah konflik di Keraton Surakarta ini sudah berbeda zaman.
Bila sebelumnya ada konflik antara raja yang saat ini, Pakubuwono.
Ke-13 dengan Mahapatih yang saat ini menjadi Mahapatih, yaitu Tejawulan.
Namun saat ini mereka sudah melakukan rekonsiliasi yang sudah selesai pada tahun 2012 yang lalu.
Namun konflik kemudian muncul kembali ketika adik-adik dari atau Rayi Dalem dari Pakubuwono ke-13 merasa tidak puas dengan adanya rekonsiliasi ini.
Terjadi konflik yang baru.
Nah, Tingalan Jumenengan Dalem kali ini diharapkan bisa menjadi suatu rekonsiliasi yang baru.
Atau awal dari rekonsiliasi yang baru.
Karena adik-adik dari raja yang saat ini bertahta, Pakubuwono ke-13.
Tadi juga beberapa kami lihat sudah hadir dalam acara ini.
Sementara bila kita lihat sejarah 4 tahun yang lalu atau 4 tahun sebelumnya.
Tinggalan Jumenengan Dalem ini dilakukan di dua lokasi yang berbeda.
Pada jumenengan Tinggalan Dalem saat ini.
Semua sudah dilakukan secara lengkap di Sasono Sewoko.
Dan ini menurut KGPH Benowo.
Yang merupakan adik dari Raja Keraton Surakarta PB 13.
Ini juga atas saran.
Atas anjuran dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang sebelumnya juga pernah menjabat menjadi wali kota Surakarta.
Dan yang menarik adalah mengapa konflik Keraton Solo ini menjadi menarik.
Bagi publik karena kita perlu ingat bahwa sebagai cagar budaya.
Keraton Surakarta juga di.
Juga mendapatkan dana dana publik atau APBD dan APBN dari pemerintah.
Yang tentu saja APBN ini dibayar dari uang masyarakat.
Nah, ini kemudian yang tentu saja menjadi perhatian publik dan diharapkan bahwa acara atau tradisi pada siang hari ini bisa menjadi rekonsiliasi baru.
Dan ini bisa menjadi membuat Keraton Surakarta ini bisa lebih langgeng ke depannya.
Ya, Hendrawan Setiawan, tentu saja kita semua mengharapkan hal tersebut bisa berlangsung lama rekonsiliasi antara dua pihak yang bertikai ini.
Karena mengingat tadi seperti Anda sampaikan bahwa ada APBD di sana.
Terima kasih Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia sudah melaporkan langsung dari Solo.